Seorang warga Ukraina bernama Veronika Shahlikova Kufel.
Menunggu kerabatnya yang ingin menyelamatkan diri dari invasi Rusia di perbatasan Slovakia.
Veronica telah menunggu selama 3 hari di wilayah Ubla.
Setelah berhari-hari pergi dari kota Zhytomyr, Ukraina,
Kerabat Veronica pun tiba di negara Eropa Tengah ini.
Veronica akan membawa kerabatnya ke Jerman tempat ia tinggal.
Sementara neneknya akan tinggal di Praha, Republik Cek.
Bersama saudara perempuan Veronica.
Veronica pun mengecam tindakan Presiden Rusia Vladimir Putin.
Dan menyebutkan jika keputusan invasi Putin sangat keterlaluan.
To, że my tady čekáme už 3
Дни на них, a oni 4 dni jeli na cestě.
Přes hranice, ale konečně už dorazili.
To je hrůza, co se děje s tím zasraným Putinem.
itu menakutkan apa yang dilakukan terhadap orang orang
Sementara warga Ukraina
Yang juga pergi dari kota Zhytomyr.
Ludmila mengakui jika upaya menyelamatkan diri bersama kerabat selama 4 hari
Menjadi perjalanan yang berat.
Ludmila akan melakukan perjalanan ke Slovenia.
Di mana putrinya tinggal.
Tetapi ia juga merasa khawatir karena tidak tahu apa yang akan terjadi di sana.
Дорога була.

Суток, четверо суток ми в дорозі з дітьми.
Menurut salah satu pejabat tinggi Uni Eropa.
Sekitar 400 ribu pengungsi dari Ukraina telah memasuki Uni Eropa 5 hari setelah invasi Rusia ke Ukraina.
Negara anggota Uni Eropa yang berbatasan darat dengan Ukraina meliputi Polandia,